Lihat kanan kiri, Mas, karena yang saya lihat sekarang memang pusat perhatian ada di Jakarta.
Yang memang benar gitu ya, karena Jakarta memang pusat penyebaran pandemik ini.
Tapi jangan lupa Indonesia itu nggak cuma Jakarta, ya kan?
Indonesia itu Flores, saya di sini sekarang. Indonesia itu Papua gitu ya.
Jadi ini adalah daerah-daerah yang juga harus diperhatikan, testing tracing juga harus sebagus.
Jadi daerah-daerah lain seperti di NTT, NTB, Papua jadi dilupakan.
Atau mungkin kemarin harga PCR.
Kemarin ditetapkan rendah, terus sekarang gara-gara ini lagi-lagi alasan klasik logistik, transport.
Jadi harga di daerah lain tidak sesuai dengan yang diarahkan oleh Bapak Presiden gitu.